Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar.
Koswara bilang kamu teh tidur di sini.
Ada berapa banyak hal lagi yang kamu tidak tahu tentang kehidupan kamu sendiri?
Gak ada lagi apa, cuma itu.
Cuma cuy teh pengen ketemu Mak Endun.
Pengen menyampaikan rasa terima kasih.
Maaf. Cuy juga tidak tahu. Cuy nggak ada maksud untuk nipu apa.
Apa sama ama teh baik pisan sama Encuy.
Ya, beginilah apa.
Gak jelas asal usulnya, Pak.
Apa pengen lihat tempat tidur kamu?
Nggak ada tempat tidur apa?
Cuma pakai tikar di lantai.
Nah, kalau begini kan enak ngobrol di dalam.
Silahkan duduk, apa?

Duduk.
Pengen tanya sama kamu.
Kamu teh bisa janji apa sama apa.
Kalau kamu jadi menikah dengan Mimin.
Berarti kamu tidak bisa menjanjikan apa-apa.
Tanggung jawab sepenuhnya untuk Mimin.
Itu sudah segalanya.
Papa akan serahkan.
Terima kasih, Mbak.
Pak, terima kasih, Pak.
Ini benar-benar malam takbiran yang berkah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.